Bandara Kenyam, Kabupaten Nduga dijaga ketat petugas gabungan dari TNI dan Polri.
Saat Subinfes Satgas Damai Cartenz melakukan identifikasi pada pesawat karavan PKSMG pada Kamis.
Dalam identifikasi awal terlihat hampir seluruh badan pesawat terdapat lubang peluru.
Termasuk bagian mesin pesawat dan tangki bahan bakar minyaknya.
Akibatnya pesawat tidak bisa diterbangkan lagi.
Petugas menyatakan ada 105 amunisi peluru yang ditemukan tim investigasi.
Dengan jumlah 37 lubang peluru pada bagian pesawat.
Kondisi bandara dengan pengamanan yang sangat minim diduga jadi salah satu penyebab.
Mudahnya kelompok bersenjata masuk dan melakukan penyerangan.
Bandara Kenyam ini sendiri masih di apa? Ambil alih oleh gereja. Tak? Oh, ini masih gereja, milik gereja. Milik gereja. Jadi waktu pengaspalan juga itu izin ke gereja, baru mereka izinkan yang di aspal. Berarti belum ada pos pengamanan? Belum.
Penyerangan pesawat karavan PKSMG milik SMR terjadi di Bandara Kenya Nduga,
Pada Selasa 7 Juni.
Pesawat yang mengangkut sembako itu ditembaki kelompok bersenjata ketika sedang parkir.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.